Ada pemandangan berbeda di markas kepolisian Resort Kota Pacitan, Jawa Timur, Kamis pagi kemarin. Dua
Orang anak perempuan ini dihadirkan di lapangan Mapolres Kota Pacitan bukan sekedar untuk
Mengikuti upacara atau apel, kedua anak perempuan ini mendapat penghargaan anggota Polres Pacitan.
Berprestasi. Ya, Adinda Larasati Pratikna dan Arindra Prameswari mendapat penghargaan setelah
Aksi keduanya yang rela membongkar celengan dan menyerahkan seluruh tabungan mereka untuk
Membantu penyediaan oksigen beberapa waktu lalu. Dua siswa sekolah dasar ini mendapat uang tunai.
Dan bingkisan dari Kepala Polres Pacitan. Pertama, karena menyumbangkan apa bagian uang tabungan saya untuk itu membeli oksigen. Itu kan apa tuh, tadi malam saya juga dipanggil ke kantor bupati. Nah, sekarang malah di sini. Jadi sekarang agak.

Kan jarang anak kecil yang dengan duit segitu banyak itu bisa buat beli game itu.
Sebenarnya, tapi dia rela untuk disumbangkan dan itu disetujui sama orang tuanya karena memang.
Timbul dari hati kecil dia. Nah, ini saya panggil ke sini untuk memacu anggota-anggota saya ini untuk.
Berbuat hal yang sama.
ketua penduduk kota dpr
Menyediakan layanan.
beberapa penguasa di kelab perdamaian ladang saya sudah mengabildisi ke satu jurnal ini
Bertujuan untuk memenuhi kebutuhan warga yang positif COVID-19.
Dan sedang menjalani isolasi mandiri di rumah. Hingga
Kamis siang tercatat sudah 2.100.
Sejumlah warga yang sedang melakukan isoman pun merasa terbantu dengan aksi ini.
Selain membantu warga Kota Pekalongan, sukarelawan ini melayani warga kota sekitar.
Seperti Kabupaten Batang, Pemalang, Tegal, dan Semarang.
Tim Liputan CNN Indonesia.